Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan terus berupaya menekan polusi yang terjadi di Jakarta.
Salah satu langkah dengan melakukan pengawasan terhadap perusahaan-perusahaan yang kegiatannya dianggap mencemari udara di Jabodetabek.
Berdasarkan data Satgas Pengendalian Pencemaran Udara Jabodetabek KLHK,
Pihaknya kini tengah mengawasi 32 perusahaan dari berbagai macam jenis usaha.
Mulai dari stok pil batubara, perusahaan yang memiliki PLTU, perusahaan manufaktur,
Pabrik semen, hingga pabrik peleburan logam yang tersebar di 10 wilayah Jabodetabek.
Dan dari 32 perusahaan yang diawasi, 13 di antaranya bahkan telah disegel dan dipasang pelang penghentian kegiatan usaha.
Perusahaan dikenakan sanksi administrasi.
Perusahaan dalam proses sanksi administrasi.
Serta dua perusahaan dalam tahap pengumpulan bahan dan keterangan.
Kami menyiapkan langkah-langkah penegakan hukum ya dengan menggunakan berbagai macam instrumen.
Ataupun kewenangan yang dimiliki oleh Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Yang dimiliki oleh pemerintah daerah.
Dan kami juga akan berdiskusi dengan teman-teman kepolisian.
Ya, berkaitan dengan kewenangan-kewenangan dimiliki oleh kepolisian.
Baik itu penghentian kegiatan, sanksi administrasi.
Sanksi administrasi ini kan bertingkat, termasuk di dalamnya adalah pembekuan dan pencabutan izin. Sementara
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana mewajibkan gedung-gedung yang ada di wilayah DKI Jakarta.
Memasang water mist sebagai upaya penanggulangan turunnya kualitas udara di wilayah DKI Jakarta akibat polusi.
Hal itu disampaikan langsung Kepala Bidang Pengendalian Pencemaran dan Kerusakan Lingkungan.
Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta, Erni Pelita Fitratunisa pada Jumat.
Jadi memang idealnya harusnya itu 4 sampai ya 4 lebih lah punya water mist. Tapi
Sekali lagi, penemu water mist ini punya keterbatasan dalam memproduksi.
Sehingga supaya semuanya rata, gedung-gedung di DKI ini rata.
Memiliki water mist, melakukan hal-hal yang sama di jam yang sama.
Itu bisa secara apa ya, secara akumulasi bisa menurunkan pencemaran udara.
Keberadaan alat pemancur air ini diklaim dapat menurunkan tingkat polusi di udara yang tengah melanda wilayah DKI Jakarta.
Tim Liputan, CNN Indonesia.